Perusahaan teknologi asal Amerika Serikat Apple berinvestasi ke Indonesia senilai 1,6 triliun rupiah lewat Apple Academy.
Tetapi investasi di Indonesia ini ternyata jauh lebih kecil ketimbang investasi yang dilakukan Apple di Vietnam.
Di negara yang diproyeksikan menjadi raja manufaktur Asia Tenggara ini, Apple berinvestasi sampai 257 triliun rupiah.
Meski investasi di Indonesia tak seberapa dibandingkan dengan Vietnam, pemerintah mengklaim bahwa Apple masih tertarik dan menyadari Indonesia menjadi negara potensial.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan bilang Indonesia mampu memberikan insentif seperti yang diberikan India maupun Tiongkok.
Saya bilang sama dia, oke, kalau kamu lihat kalian dapat fasilitas insentif seperti di India, di Thailand, ya kita juga bisa memberikan hal yang sama.
Terus malah Presiden perintahkan saya untuk follow up ini semua, mengatakan Pak Luhut, ini masa kompetisi.
Jadi kalau di Thailand atau di India dia dapat 2 gitu ya, kalau kita bisa kasih lebih 2, berapa harus bisa.